Ingatan masa lalu ya, ingatan masa kecil di mana kita itu pernah mendapatkan perlakuan seperti itu dari orang tua, sehingga
Salah satu dari 12 daerah ini Jawa Tengah, Pak Ganjar.